Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom, kita simak informasi dari dunia ekonomi dan bisnis.
Dinilai terlalu banyak jumlahnya, Menteri BUMN Erick Thohir mengambil langkah merampingkan 142 BUMN.
Melalui skema merger ataupun menutup bisnis usaha.
Kementerian BUMN masih menunggu dikeluarkannya aturan oleh Presiden.
Menteri BUMN Erick Thohir mengatakan jumlah 142 BUMN terlalu banyak.
Sehingga siapa pun menterinya akan kesulitan dalam hal manajerial aset.
Namun pada tahap awal sudah ditaruh orang yang tepat di posisi komisaris utama dan direktur utama.
Jika aturan sudah diteken Kementerian Keuangan dan Presiden nantinya,
Kementerian BUMN bisa memetakan ulang skema penggabungan atau holding hingga penutupan usaha beberapa perusahaan BUMN.
Setelah BTN diketuai Chandra Hamzah, kemudian Pertamina oleh Basuki Cahayapurnama.
Menteri Erick Thohir menyebut komposisi Komut dan Dirut.
PT Garuda Indonesia akan menjadi menarik.
Karena itu kan kita sedang menunggu peraturan yang akan diputuskan oleh Menteri Keuangan bersama Presiden.
Bahwa kita sebagai yang memanaging aset boleh diberi hak untuk memerger dan menutup.
Karena impossible siapa pun menterinya memanage ratusan perusahaan.
Saya rasa kalau kita backgroundnya entrepreneur.
Paling kita juga ingat direksi kita jumlahnya paling 8 sampai.
Lebih dari itu nggak mungkin kita punya review meeting yang berkala.
Nah, karena itu ya hal ini harus dilakukan.
Tetapi paling tidak pada saat sekarang kita ingin memastikan leader-leader yang ada di BUMN-nya benar.